Eh, taruh, taruh.
Ini bocah-bocah mau ngapain? Protes apaan?
Dua orang teman saya ini tadi habis beli nasi yang di warung Bang Kosim langsung sakit perut.
Ngomong jangan sekate-kate ya.
Ini Bang Kosim nih, ini dagang warung udah puluhan tahun.
Langganan udah ribuan. Yang sono, no, lagi pada makan.
Oh, lihat, enak pada makan enak kan? Iya kan? Iya kan?
Tim, jangan-jangan bener nih nasi lu.
Campur beras plastik. Perut saya ngedadak.
Kok nggak bareng sama kalian?
Biasa dah tuanang.
Paling lagi tidur masih ngorok dia.
Gimana sih?
Kenapa lo? Kenapa?
Lu ngapain beli roti buaya lu?
Mau serah-serahan sama siapa ya?
Nih roti gede amat ini, roti buat orang nikahan.
Sekalian tuh beli buaya yang beneran.
Gua raup muka lu biarin sekalian.
Aduh, gue itu nggak tahu. Yang penting roti ini gede, ya gue belilah buat stok. Gimana sih?
Cepetan yuk. Maju.
Tenang, tenang, jangan pada berisik, ngantri. Emang sengaja nih beras murah kita bagiin, kita jual murah.
Jangan main dorong-dorongan kayak nonton konser.

Itu mereka jualan makanan ya? Mereka

itu mereka jual makanan ya

Itu bukan mau nonton konser dangdut.
Kalian jangan berantem.
Itu warung berasnya Bang Kasan.
Dia itu juragan beras.
Dia warung beras paling rame di sini.
Yang lagi cuci darah itu keluarganya dia.
Kenapa jadi lu yang mikir? Udah.
Kalian semua kan pada mau ke rumah aku.
Soalnya suami Neng teh kurang denger.
Lo bagus juga lo ngasih taunya.
ngantri kan enak tuh
oh iya iya duduk duduk duduk
Tempatnya. Nih, mana?
Duduk, duduk ya, duduk ya.
Mau makan apaan aja deh, ya.
Air minum aja. Ya, Bang. Semua. Ya.
Buset, dangdut.
Kita semua belum pada makan.
Makan udah sisa segini.
Ah, kelaparan gue.
Eh, lu tuh di setiap detik, di setiap
Jam lapar.
Udah dong, makan makan aja.
Ribet banget sih lo.
Kalian tuh ya di jalanan aja ribut.
Lagi makan aja ribut.
Nih, makan aja.
Oh enggak, kamu aja, aku masih kenyang kok.
Ilmuwan kecil ini.
Kok serius banget?
Enggak, aku lagi lihat berita.
Kan sekarang banyak banget yang jualan beras plastik.
Penjualnya kenapa mau jual beras plastik ya?
Supaya dapat untung yang banyak.
Kalau kata aku sih enggak.
Kan antara beras sama plastik.
Lebih mahalan plastik.
Terus tujuannya apa?
Kasih tahu nggak ya?
Kasih tau dong, Nova.
Pasti kamu udah tahu ya.
Woi gendut, keluar lo.
Aduh, perut gue nyiksa banget nih.
Dari tadi gue bohong.
Buang air terus.
Sekarang giliran gue.
Udah minggir lo.
Aduh, kaki gua kejepit.
Kaki gua kejepit.
Woi, woi, kaki gua kejepit.
Aduh, perut gua sakit juga, aduh.
Aduh, ngapain sih lo di dalam lo?
Jorok banget sih lo.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalian berdua kenapa?
Jadi sakit perut kayak gini?
Ada minyak kayu putih.
Ya elah.
Rasanya seperti apa?
Aduh, kagak tahu dah.
Gak ingat, udah lupa gue.
Kok gak enak banget sih nasinya?
Kayaknya beras kamu ini bukan beras.

Kayaknya nih kita udah ditipu.
Kita tuntut orang.
Ah, bener tuh.
Biar mau dicariin apa tuh orang.
Iya, betul kata Odi.
gue pengen ke belakang lagi
Jangan sampai ada orang yang tahu.
Kita udah nyampurin beras asli sama beras plastik.
Boleh pecah di perut.
Jangan pecah di mulut.
Iya atuh, Babe.
Yang penting mah Neng mah.
Kalau Babe udah dapet uang banyak.
Beliin mobil baru sama rumah baru ya.
Ini yang ngerusakin rencana semalam begini.
Kan kita udah sepakat.
Ntar kalau duitnya udah pada ngumpul,

Ntar kita beli mobil baru.
Lu malah ngerusakin rencana.
Tapi sih tadi pagi gue udah kasih duit ame lo.
Katanya lu mau beli emas.
Itu masih ada buktinya.
Jangan nyerocos terus.
Gue udah denger sekarang.
Jadi lu yang marah sama gue sih bagaimana?
Yang mesti marah juga gue nih.
Perempuan kagak ngertiin laki.
Kalau kagak ngertiin nggak.
Berapa puluh tahun ditemenin.
Susah kalau punya laki nggak kadeng.
Nggak tahu kenapa.
Kita mau protes nih. Taruh, taruh. Ini bocah-bocah mau ngapain? Protes apaan? Dua orang teman saya ini tadi abis
Beli nasi yang di warung Bang Kosim langsung sakit perut. Ngomong jangan kate-kate ya. Ini Bang Kosim nih.
Ini dagang warung udah puluhan tahun, hah? Langganan udah ribuan. Yang sono, no, lagi pada makan. No, lihat, lihat.
Enak pada makan enak kan? Iya kan? Iya kan? Sim, jangan-jangan bener nih nasi lu campur beras plastik. Perut saya ngedadak mules. Saya ke belakang dulu ya, Sim.
Pas kita cek, rasanya berbeda. Jangan-jangan dicampur beras plastik lagi. Jangan-jangan.
Berasnya kali ya. Abang Kosim beli berasnya di mana? Di Bangkasan.
Bang Kasan kan tempat yang tadi. Ah, mana mungkin begitu kerjain gue. Udah deh, kalau gitu.
Saya mau ke sono aja, mau tanya ya. Yaudah. Eh, bener, eh. Cepet kalah ya kalau begini nih. Bang Kasan, kita mau protes.
Jadi bikin mules, sakit perut. Itu kan, ya kan? Anak-anak pada protes, makannya pada mules.
Warung saya? Nah, gimana itu? Bang Kosim, saya ini dagang beras dari zamannya Majapahit. Paham?
Kalau Bang Kosim jualan nasi, buka warung baru, kenapa kita yang disalahin? Jangan.
nah aja nuduh orang sembarangan
Beras udah pada bluak begitu dimasak terus. Pantas kalau dia sakit pada perutnya. Yang bukan-bukan aja, nuduh orang sembarangan.
Bang Kosim, kita kan tetanggaan udah lama. Gak mungkin lah Neng sama Babe jual beras dicampur sama beras plastik.
Masa kita curang ya, Be ya?
Kayaknya mah ya, itu teh Bang Kosim pas nyuci berasnya teh kurang bersih.
Tah, jadi aja pada sakit perutnya.
Kan akhirnya dia ngaku.
Belum tentu ngaku, ini lagi kira-kira doang.
Pale gue jadi ngebet begini nih.
Gue yang salah apa dia? Puyeng pala gue deh.
Ah, sebodoh amat.
Bang Kosim.
Lu kenapa mainin beras gue?
Lu udah teman sono.
Gua main luak-luak aja lagi.
Neng mah jadi takut be.
Nanti kalau ketahuan sama orang-orang bahwa kita teh ngejual beras dicampur sama beras plastik.
Terus kita tadi dilaporin sama polisi.
Terus kita di penjara, Be.
Enggak bakal ketahuan.
Tenang nih urusannya, tenang.
Serahin sama laki lo.
Sekarang gini aja nih.
Tuh beras plastik yang ada 2 karung bawa kemari.
Dikit-dikit aja bawanya.
Kita harus membongkar kasus ini.
Dan gak boleh dibiarin.
Kita tuh ke sini mau ke rumah Milka.
Odi, beras plastik udah bukan nasi umum lagi.
Dan kita juga nggak boleh biarin pedagang curang yang menjual beras sintetis.
Aku setuju banget.
Aku tuh ngerasain kan kalau kita habis makan beras plastik itu.
Kita langsung sakit perut.
Terus kita langsung moncor-moncor.
Lalu, apa yang kita harus lakukan?
Kamu tahu nggak?
Gudang berasnya Bang Hasan.
Dan kita pura-pura main di sekitar gudang itu.
Aku juga kenal sama anaknya Bang Kasan.
Dia tuh temen ngaji aku.
Tapi dia udah gak pernah ngaji lagi.
Dengar-dengar sih katanya sekolahnya juga pindah.
Sekolahnya pindah lebih jauh.
Wah, siapa tuh namanya?
Terus udah pindah sekolah gitu?
Tahu.
Aku udah gak pernah ngeliat dia keluar rumah lagi.
Terus kan aku juga udah gak pernah bareng ngaji lagi.
Pasti ada hubungannya.
Lihat aja sendiri.
Marah-marah terus sama gue.
Gimana? Kalian setuju nggak?
Aku gak takut dalam misi membongkar beras plastik. Yeay!